Aduh, Ayu, kita harus ngapain nih? Afwan, Lilis, kita harus segera kasih tahu teman-teman yang lain. Yuk, yuk.
Saya datang ke sini mau menilai pesantren Kunanta. Oh begitu ya, Pak? Oh yaudah, Pak, kalau begitu.
Silakan, Pak. Makasih, Pak. Iya, Pak.
Wah.
Ola keren banget.
Kecepatannya juga meningkat lagi.
Wah, nih, semangkanya nih.
aduh aduh aduh
Buka ini celengannya, Kak.
Ini celengan. Wih, ini loh.
Aduh, aduh, aduh, aduh, aduh, Kak.
Makasih banyak.
Ini uang yang ada di dalam celengan ini.
Lukman, gak usah dijajanin Lukman.
Nanti buat 17-an aja.
Kamu masukin koinnya ke semangka.
Kamu ambil pakai.

Nih, lihat jurus aku ya.
Apa lagi sih?
Oke, yang mana tuh? Pade.
Pade, pade, pade, pade, pade.
Ya, ini masakan udah mau rapi pada rantangnya.
Apalagi sini rantangnya.
Lama banget sih.
Ya.
Princess Lia punya handphone baru.
Handphonenya bagus banget.
Cantik lagi kayak aku.
Tapi pertanyaan satu.
Kameranya bagus atau enggak.
Iya, itu bener.
Ayo.
Kalian itu ya.
Jalan itu tak pakai mata, apa?
Kalian itu suka banget nabrak-nabrak.
Ambil barang yang bukan.
Barang milik kau.
Cepat kembaliin barang itu ke pemilik.
Kau ingin barang-barang ini.
Bisa, tapi ada syarat.
Kalahkan aku dulu.
Akan menjadi milik.
Itu doang kekuatanmu.
Tidak mungkin aku bisa dikalahkan.
Tidak ada yang bisa melawan saya.
Sakit.
Syukurin tuh.
Terima kasih Ustadz Ridwan.
Udah ajarin saya sholat montir.
Pak Saiful kenapa ya?
Tahu sih. Kita lihat yuk, Mister.
Ingat, kita tidak boleh.
Ingat, harus hemat air.
Tapi ini lagi kepedesan, Sergei.
Tadi saya wudhu, airnya segitu saja.
Lama, kamu tega banget.
Itu lihat deh tuh.
Itu siapa Lisi?
Kalau saya boleh tahu, bapak ini siapa ya?
Saya penilik pesantren, Pak Satpam.
Afwan Lilis, kita harus segera kasih tahu.
Teman-teman yang lain. Yuk.
Saya datang ke sini mau menilai pesantren.
Kunanta. Oh begitu ya, Pak?
Oh yaudah Pak, kalau begitu silakan masuk Pak.
Silakan, Pak.
Ayu, ada apa sih teriak-teriak?
Itu tadi ada.
Peniliknya udah datang.
peniliknya udah dateng
Datang.
Udah, Ustazah mau kasih tahu.
Ustadz Musa sama Ustadz Ridwan dulu ya.
Kucingnya tahu.

Emang ada.
Penting, maaf.
Jadi begini Ustadz.
Setelah saya pikir.
Biar saya kiloin. Iya, maksud saya.
Saya dapat menyimpulkan sesuatu.
Bahwa kondisi pesantren Kunanta ini.
Sekarang bukannya semakin rapi.
Dan semakin baik, tapi malah.
Semakin berantakan, Ustadz.
Itu dia, Ustadz. Saya itu sempat dengar.
Disuruh ngecat tembok kamar.
Itu dia, Ustadz. Mereka itu disuruh berhemat.
Hemat. Alasannya supaya.
Nggak boros, tapi bukan hemat.